Ina Yuniarti, terdakwa penyebar video pengancaman untuk memenggal Presiden Jokowi,
Divonis bebas oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Di mana sebelumnya Ine didakwa sebagai penyebar video pengancaman penggal Jokowi.
Pada demonstrasi di depan kantor Bawaslu Mei lalu.
Ina Yuniarti langsung bersujud dan menangis di ruang Umar Seno Aji 1.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sesaat setelah diputuskan bebas oleh majelis hakim yang diketuai oleh Hakim Yuzaida.
Perempuan 47 tahun ini didakwa sebagai penyebar video pengancaman penggal Jokowi.
Pada demonstrasi di depan kantor Bawaslu Mei lalu.
Ina Yuniarti dianggap tidak memenuhi unsur-unsur tindak pidana.
Seperti yang diatur oleh pasal tersebut.
Yaitu penyebaran informasi dengan tujuan pemerasan atau ancaman untuk keuntungan material.
Ina mengaku mendapat pelajaran berharga dari proses hukum yang telah dilaluinya.
Ini pelajaran buat saya dan saya tidak akan mengulanginya lagi.
Saya akan kembali normal seperti biasanya. Memang tidak sengaja, saya juga tidak tahu, tidak kena. Ya, sebelumnya tidak kenal.
Ketemu di lokasi aja.
Dengan putusan majelis hakim tersebut,
Kini Ina Yuniarti yang telah ditahan sejak 15 Mei 2019 lalu.
Dapat berkumpul kembali dengan ketiga anaknya.
Gatot Trihardianto, Jakarta.